Polisi menggelar olah tempat kejadian perkara di lokasi insiden jembatan kaca pecah di Kompleks Hutan Pinus Limpakuwus, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Kita update apa saja hasil dari penyidikan atau penyelidikan kasus ini bergabung AKP Beni Timur Prasetyo, Wakasat Reskrim Polresta Banyumas, Jawa Tengah.
Pak Beni, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Pak Beni, boleh diinformasikan kepada kami ketika tadi melakukan olah kejadian perkara, kronologi yang akhirnya disimpulkan seperti apa kejadian ini terjadi?
Untuk penyimpulan masih belum, Pak, karena nanti akan diteliti dan dipelajari oleh lapor.
Jadi Labfor hanya nanti mengambil beberapa barang bukti yang nantinya akan diteliti di Labfor Polda Jateng.
Baik, kondisi korban selamat seperti apa, Pak Beni? Apakah ada informasi dari mereka sudah dimintai keterangan juga?
Sementara untuk korban yang masih di rumah sakit belum bisa mintain keterangan karena masih dalam kondisi sakit.
Sedangkan salah satu dari korban sudah kami mintain keterangan ya terkait dengan hal-hal penyebab kejadian pada saat itu.
Baik, dari olah kejadian perkara, tempat kejadian perkara Pak Beni, apa yang ditemukan pihak kepolisian?
Seperti tadi kami sampaikan, kami tadi mendampingi daripada tim Labfor Polda Jateng, ada beberapa hal barang yang diteliti.
Yaitu salah satunya spon, kemudian pecahan kaca yang berada di bawah, kemudian ada besi kanalnya yang nantinya barang-barang tersebut akan diteliti di Lapor Polda Jateng.
Baik, ada dugaan kelalaian dari pihak pengelola. Bagaimana pernyataan atau defensif dari pihak pengelola tempat wisata, Pak Beni?
Seperti yang kemarin kami melakukan pemeriksaan dari beberapa, termasuk beberapa saksi termasuk pengelola.
Memang di situ disampaikan ada beberapa hal terkait dengan himbauan, kemudian papan yang tertulis di depan memang tidak ada.
Sehingga memang tidak terarahkan ketika ada pengunjung berkunjung ke wahana wisata tersebut.
Baik, dengan kejadian ini apakah memang ada penutupan dari kompleks tempat wisata ini atau hanya jembatan tersebut saja yang tidak diperuntukkan lagi untuk umum?

Jembatan kaca pecah ini, Pak Beni? Nanti Mbak, kita masih menunggu nanti dari pemeriksaan ahli terkait dengan konstruksi, kemudian juga nanti kita masih menunggu hasil dari lapor ya untuk mengetahui penyebab daripada kejadian tersebut.
Ya, sehingga nanti kita ketika sudah lengkap baru nanti akan kita gelarkan perkara.
Baik, instruksi kepolisian Pak Beni seperti apa terhadap tempat-tempat wisata yang mungkin punya resiko keamanan, keselamatan untuk para pengunjungnya?
Pengunjung harus berhati-hati dan benar-benar melihat terkait dengan tempat yang menjadi kunjungan.
Lihat tata tertib, kemudian peraturan yang ada.
Jangan sampai nanti justru pengunjung ya datang justru mencelakakan dirinya sendiri seperti yang terjadi di Limpakuwus ya.
Baik, kita tunggu nanti seperti apa hasil dari lapor mengenai jembatan kaca pecah ini dan siapa yang akan bertanggung jawab terhadap wisatawan yang tewas dan juga yang selamat sampai saat ini sedang dirawat.
Terima kasih banyak AKP Beni Timur Prasetyo, Wakasat Reskrim Polresta Banyumas sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Mbak. Selamat sore.